Informasi pertama dari arus lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat, macet panjang.
Macet terjadi mulai dari keluar pintu tol Ciawi hingga ke Simpang Gadog.
Mengurai kepadatan kendaraan, petugas Satlantas Polres Bogor.
Memberlakukan sistem one way atau satu arah ke puncak yang dilakukan secara situasional.
Hari ini jumlah kendaraan yang masuk ke puncak mengalami peningkatan sebesar 30% dibandingkan hari kemarin.
Untuk mengurai kepadatan kendaraan yang ada di Puncak Bogor, Jawa Barat.
Jumat siang, Satlantas Polres Bogor telah memberlakukan
Sistem one way atau satu arah ke Jakarta secara situasional.
Menurut Wadirlantas Polda Jawa Barat AKBP Edwin Avandi,
Sejak awal libur Lebaran, jumlah kendaraan tiap harinya terus mengalami peningkatan.
Sebesar 45.000 kendaraan roda 2 dan roda 4.
Diperkirakan puncak kepadatan akan terjadi pada Sabtu pagi besok.
Sebelumnya, akibat pemberlakuan sistem buka tutup jalur di Puncak.
Kendaraan yang mengarah ke atas dari Jakarta ke Puncak mengalami kemacetan panjang.
Hal ini disebabkan karena jalur hanya dibuka sementara.
Untuk kendaraan yang mengarah ke bawah dari Puncak menuju Jakarta.
Jona, saat ini kondisinya lalu lintas apa yang
Ya, Audrey, saat ini sedang diberlakukan sistem one way.
Jadi yang diberlakukan sekarang adalah yang turun dari arah Puncak menuju arah Jakarta.
Jadi terkait dengan sistem one way ini dikarenakan memang kepadatan kendaraan.
Khususnya dari arah Jakarta ke arah puncak untuk berlibur ini luar biasa banyaknya.
Jadi di hari ketiga Lebaran, kalau dari pantauan yang ada di lalu lintas,
Ataupun dari plat yang lain itu juga akan menuju ke arah puncak.
Misalkan ke arah Taman Safari ataupun ke arah Puncak Pas.
Jadi diberlakukan sistem one way ini agar untuk traffic yang menuju arah Jakarta ini bisa lebih luas ya atau lebih los.
Jadi untuk sistem one way-nya ini sudah diberlakukan mulai dari arah jam 12 siang sampai jam 5 sore ini.
Jadi untuk yang dari arah Jakarta ini praktis berhenti kurang lebih selama 6 jam.
Nanti dibukanya kurang lebih sekitar pukul 7 malam.
Dikarenakan mulai dari jam 5 sore sampai jam 7 malam ini, 2 jam ini akan dilakukan seperti sterilisasi atau pembersihan.
Nanti ketika sudah dirasa cukup aman, maka nanti jam 7 malam baru diperlakukan sistem dua arah.
Di mana mulai dari arah Puncak bisa turun ke Jakarta ataupun dari arah Jakarta bisa naik ke atas.
Jadi memang kepadatan yang ada ini.
Ini dikarenakan memang di hari ketiga Lebaran banyak sekali masyarakat yang memutuskan untuk berlibur ke arah Puncak Pas.
Nah, untuk kepadatan yang ada di arah puncak.
Dari pantauan yang ada memang ini luar biasa begitu padatnya.
Ini juga imbas dari masyarakat yang mungkin sudah datang di hari kedua dan mereka memutuskan untuk menginap di puncak.
Jadi mereka di hari ketiga ini memutuskan untuk beraktivitas untuk bisa berlibur di puncak.
Namun yang pasti terkait dengan kepadatan yang ada.
Dari pihak lalu lintas berhasil melakukan penguraian dengan cara sistem one way.
Untuk bisa memastikan kendaraan yang turun di Jakarta bisa akses untuk keluar dengan lancar.
Ini yang diberlakukan sistem one way-nya adalah
Arah dari bawah ya yang mau menuju ke Jakarta.
Oleh sebab itu diperlukan juga para pengendara untuk mengetahui kapan sistem one way yang berlaku.